Allahu Akbar, la ilaha illallah.

Suasana mencekam terekam dalam video saat hujan deras disertai angin kencang.
Terjadi di Padukuhan Kedung Ranti, Kelurahan Nglipar, Gunung Kidul, Yogyakarta.
Kepala BPBD Kabupaten Gunung Kidul, Edi Basuki, membenarkan peristiwa yang terjadi pada 5 November.
Pada pukul 15.20 waktu Indonesia Barat itu.
Selain merusak rumah, angin kencang mengakibatkan beberapa pohon tumbang.
Berdasarkan laporan Detikcom, data sementara menunjukkan sedikitnya 48 rumah rusak.
Persen kerusakan terjadi pada bagian atap.
Atap sebuah rumah warga Desa Jeblogan, Kecamatan Paron, Ngawi, Jawa Timur,
Terbang hingga sejauh puluhan meter akibat diterjang puting beliung pada Kamis sore.
Tidak ada korban dalam kejadian tersebut.
Hujan deras disertai angin kencang yang melanda Kabupaten Ngawi.
Juga mengakibatkan ratusan rumah rusak.
Dan puluhan pohon tumbang.
Warga yang dibantu anggota TNI Polri serta relawan.
Menyingkirkan material rumah dan pohon yang tumbang.
Hujan deras disertai puting beliung menerjang sejumlah desa di Purbalingga, Jawa Tengah pada Kamis sore.
Di Desa Toyareka, Kecamatan Kemangkon, puluhan rumah rusak.
Bahkan salah satunya ambruk akibat diterjang puting beliung.
Bukan hanya itu, sejumlah pohon serta tiang listrik dan telepon roboh menimpa rumah warga.
Akibatnya, aliran listrik di wilayah tersebut padam.
Kerugian akibat bencana puting beliung.
Masih didata oleh BPBD setempat.
Tim Liputan CNN Indonesia.